Hari Jumat 13 Oktober menjadi hari terakhir Djarot Saiful Hidayat berkantor di gedung Balai Kota DKI Jakarta.
Sebelum resmi menyelesaikan tugas sebagai gubernur pada 16 Oktober.
Pada hari terakhirnya, Jarod memilih untuk menemui para stafnya.
Serta membereskan berkas-berkas yang belum selesai dikerjakan.
Jarod datang ke kantor bersama sang istri, Happy Jarod.
Dan langsung menyalami satu persatu para staf di kantor gubernur.
Jarod mengakui hari ini merupakan hari yang sibuk baginya.
Setelah menyelesaikan seluruh tugasnya, Jarot berencana berlibur ke Labuan Bajo bersama keluarga.
Meski demikian, Djarot memastikan akan terus melakukan kegiatan politik bersama PDIP.
Usai resmi menyelesaikan masa jabatannya sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Kalau karir pasti saya akan mengabdikan ya pemikiran, tenaga, apa pun untuk kebaikan negeri, kebaikan masyarakat.
Saya ini seorang politisi, ya, pasti saya akan menekuni sebagai politisi.
Saya aktif di partai dan ini tugasnya cukup berat juga.
Terutama untuk 2018 untuk konsolidasi ya.
Bagaimana suasana hari terakhir Gubernur DKI Djarot Saiful Hidayat di Balai Kota?
Kami sudah bergabung dengan produser lapangan Angga Dwi Putra.
Angga, seperti apa persiapan?
Alih tugas dari Jarod ke Anies nanti di hari Senin?
Selamat sore, Rian.
Memang saat ini sudah terlihat banyak sekali persiapan-persiapan terutama untuk pada hari Senin.
Ketika nanti setelah resmi dilantik gubernur dan wakil gubernur terpilih 2017.
Anies Baswedan dan juga Sandiaga Salahuddin Uno di Kompleks Balai Kota.
Memang di depan sudah terlihat ada persiapan untuk panggung.
Nanti seperti itu untuk acara seperti panggung rakyat. Seperti itu.
Dan juga ada beberapa alat kabel-kabel yang dipasang, kemudian uji coba kamera seperti itu.
Karena memang nanti setelah resmi dilantik oleh Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Sandiaga Salahuddin Uno sebagai wakil gubernur dan juga Anies Baswedan sebagai gubernur terpilih.
Nanti akan ke sini untuk menyelenggarakan acara hingga pukul 10 malam.
Sementara untuk peralihan tugas sendiri dari
Jarod Saiful Hidayat kepada Anies Baswedan dan juga Sandiaga Uno.
Memang sudah terlihat karena tadi pagi Jarod yang memang hari ini masih menjabat sebagai gubernur.
Ini menyelesaikan banyak sekali berkas-berkas, bahkan tadi selepas sholat Jumat.
Beliau harus kembali ke rumah dinas untuk menyelesaikan berkas itu.
Dan beliau berkata ingin fokus untuk menyelesaikan berkas tersebut.
Karena kalau masih berada di sekitaran lingkungan balai kota,
Ini dikhawatirkan akan banyak tamu-tamu yang berdatang.
Tangan ingin bertemu atau ingin sekedar mengucapkan perpisahan.
Atau bahkan hanya sekedar berfoto saja.
Jadi beliau agak menepi sedikit ke rumah dinas untuk menyelesaikan berkas-berkas yang jumlahnya sangat banyak.
Sebelum akhirnya nanti memang beliau akan menyelesaikan tugasnya pada tanggal 15 Oktober.
Meskipun demikian, beliau juga pada esok hari.
Dan ini akan tetap menerima undangan dari warga.
Beliau akan mengunjungi beberapa undangan pernikahan.
Dan direncanakan juga pada malam hari ini.
Jarod akan menggelar.
Sebuah makan malam sederhana.
Seperti itu bersama dengan stafnya dan beberapa tamu undangan.
Namun belum dapat dipastikan di mana lokasinya.
Yang jelas memang beliau ingin pada akhir masa jabatannya.
Ini semua berjalan dengan baik.
Dan bahkan memang sebelum-sebelumnya juga telah memberikan pesan kepada para pegawai.
Yang sudah staf-staf di provinsi.
Di pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Untuk terus mendukung dan juga membangun DKI Jakarta.
Baik mulai dari Jokowi.
Kemudian kepada Ahok.
Dan kemudian kepada Jarod.
Dan nanti setelah dilantik kepada Anies Baswedan.
Jarod berharap semua yang ada di pemerintah Provinsi Jakarta.
Untuk terus mengabdikan dirinya.
Untuk bisa memberikan pelayanan yang terbaik.
Bagi warga Provinsi DKI Jakarta.
Tadi Anda menyatakan bahwa Pak Djarot sempat menepi sejenak.
Untuk menyelesaikan sejumlah berkas-berkas seperti itu.
Sebenarnya apa saja mungkin yang dilakukan?
Apakah dia sempat bercerita juga?
Mengenai program yang harus dituntaskan.
Nanti setelah peralihan jabatan seperti itu.
Yang tentu saja menjadi PR.
Bagi gubernur dan wakil gubernur terpilih nantinya, Angga?
Ya, memang Rian tadi tidak secara spesifik.
Belum menyebutkan apa saja berkas yang harus ditandatangani.
Pada akhir masa jabatan.
Namun memang dalam catatan saya.
Misalnya soal pagi tadi.
Jarod sudah meresmikan ruang publik terpadu ramah anak.
Atau RPTRA yang ke-200.
Di Cilandak Timur, Jakarta Selatan.
Dan ini memang targetnya pada tahun 2017 ini.
Akan selesai sekitar 300 RPTRA.
Dan ini juga merupakan suatu program.
Yang bisa dilanjutkan oleh pemerintahan selanjutnya.
Dan selain itu juga masih banyak memang.
Karena ini masih di APBD.
Seperti itu, Rian.
Jadi tentu saja penyerapan anggaran APBD 2017 inilah.
Yang harus dimaksimalkan juga.
Karena ini masih Oktober.
Masih ada 2 bulan berjalan.
Inilah yang harus di.
Ketika peralihan ini.
Bisa dilaksanakan dengan baik.
Oleh gubernur selanjutnya.
Yaitu Anies Baswedan.
Dan juga Sandiaga Uno.
Baik, Angga Dwi Putra.
Pasti nanti kami akan memantau.
Seperti apa juga jalannya agenda.
Peralihan tugas ke gubernur yang baru.
Produser lapangan CNN Indonesia.
Terima kasih sudah melaporkan.